Apaan sih? Gitu. Nah terus aku pengen ya, pokoknya pas
Mereka pada kayak buru-buru banget kan kalau itu. Lari aja maunya, lari kan. Jadi Ke Benar, benar, benar.